Dengan seleranya, tetapi kita sampaikan kepada jamaah bahwa di sana adalah masakan dengan rasa tanah air.
Kemudian sisanya ada beberapa yang membawa water heater ya.
Yang water heater ini dia beralasan karena pada saat umroh boleh.
Nah, ternyata pada saat musim haji ini karena alasan-alasan tertentu di Arab Saudi tidak diperbolehkan.
Di kloter 33 ya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.